Kementerian Keuangan akan segera mengumumkan tim reformasi perpajakan.
Selain dari internal, anggota tim juga berasal dari pemangku kepentingan bidang perpajakan.
Kerja tim reformasi perpajakan akan mencakup 5 hal.
Yakni institusi, sumber daya manusia, perbaikan basis data.
Institusi pajak yang kredibel dan kuat itu penting sekali.
Dan apakah itu akan tertuang di dalam Undang-Undang KUP?
Dalam bentuk tidak hanya badannya, tapi juga dari sisi prosesnya itu juga sangat penting.
Yang paling penting adalah membuat Direktorat Jenderal Pajak yang bersih, efektif.
Bisa berjalan atau menjalankan fungsi dan amanahnya dengan baik, bebas korupsi.
Dan tentu dalam hal ini kemampuan untuk bisa menjaga keuangan negara.